Raka, aku ini bukan anak kecil lagi.
Aku sudah tahu mana yang benar dan mana yang salah, Raka.
Rai, apakah kamu mengejekku?
Kelemahan Siliwangi.
Kanda hanya bisa dibunuh dengan.
Cepat lepaskan aku, berikan penawar racun itu, aku mohon.
Baiklah kalau begitu.
Cepat, minumlah ini.
kita malah diorangg ora itu
Ada apa dengan Suka?
Mana? Kenapa?
jangan buat seperti
Istana sedang berkabung, Raden. Berkabung? Maksudmu? Prabu Marta Singa telah wafat.
Dan dibunuh oleh Raden Kian Santang.
Baguslah kalau begitu. Wak Prabu Martasinga sudah mati. Dengan begitu, aku bisa menjadi
Inilah takdirku menjadi raja di istana Sukamana ini.
Apa-apaan kau, Yudhakara?
Jangan berani-beraninya kau lancang menduduki singgasana Raja Sukamana.
Kau bukan siapa-siapa. Minggir kau dari situ.
Kurang ajar. Kenapa Kedasi muncul tiba-tiba seperti ini? Ah, aku harus.
Cari cara lain agar bisa menduduki singgasana ini dengan mudah.
Aku harus menikahi Kedasi meskipun aku sama sekali tidak mencintainya.
Kedasi, maafkan aku. Aku tidak berniat jahat. Aku duduk di kursi kerajaan itu hanya
Mengingat ayahmu karena aku mendapatkan pesan dari ayahmu untuk segera menikah dengan.
Iya, Kedasi. Kita harus segera.
Menikah. Karena itu bagian dari keinginan ayahmu. Aku akan melindungimu.
Kedasi, ketika aku menjadi raja di Sukamana ini, kerajaan tidak boleh kosong dari
Ke pemerintahan. Berhentilah menipuku, Yudhakara. Aku tahu betul apa yang kau

jangan lancang gadasi
Itu sudah dijodohkan sama ayah kita.
Aku tidak suka wanita pembangkang.
Aku tetap tidak mau.
Mau tidak mau, kau harus mau nikah denganku.
Aku tidak suka kau paksa Yudhakara.
Pergi dari sini, kau tidak ada urusannya sama sekali.
Aku tidak terima kau mengusir diriku.
Ugh.
Kau
Akhirnya aku mendapatkan penawar racun ini.
Padahal aku hanya asal bicara saja.
Mengatakan bahwa kelemahan Kanda pada Liontin Yunda Subanglarang.
Memang dasar bodoh.
Mana mungkin aku mengatakan kelemahan Kanda Prabu.
Biar bagaimanapun dia adalah suamiku dan aku.
Aku sangat
Mencintainya.
Kaulah yang bodoh.
Kau sangat bodoh, Kentring Manik.
Kau pikir aku akan memberikanmu obat yang aneh?
Aku memberikanmu obat penawar yang palsu.
Aku
Obat yang akan membuatmu semakin sakit.
dan juga menjalin

Sebelum nanti.
Jauh kematianmu.
Karena tidak ingin membunuh.
Justru dia ingin mengobati.
Rai, jangan-jangan itu hanya musuh.
Lelaki itu.
Itu tidak akan pernah terjadi.
Yudhakara sudah menyesal.
Dan sudah menyadarinya.
Kami berdua sudah membicarakannya.
Membicarakan tentang apa?
Mungkin itu hanya muslihatnya saja yang lainnya.
Dan jangan pernah bertemu dengan dia lagi.
Aku ini bukan anak kecil lagi.
Aku sudah tahu.
Mana yang benar dan mana yang salah, Raka.
Apakah kamu mengejekku?
Jangan seperti ini.
Tidak perlu memikirkan hal itu lagi.
Lebih baik sekarang.
Keadaan bunda kalian.
Aku mohon berikanlah penawar yang asli.
Aku memberikan penawar.
Aku mohon berikanlah belas kasihmu.
Berikanlah obat itu.
Aku